Sebanyak 20 tim dari berbagai universitas di Indonesia.
Mengikuti lomba miniatur jembatan dari kayu tingkat nasional.
Yang digelar Teknik Sipil Institut Teknologi 10 November Surabaya.
Dalam perlombaan ini, tim dari Universitas Indonesia.
Menjadi juara pertama dengan karya miniatur Jembatan Sriwijaya.
Sebanyak 20 tim dari berbagai universitas di Indonesia.
Minggu kemarin mengikuti lomba miniatur jembatan dari kayu.
Yang diadakan oleh jurusan Teknik Sipil Institut Teknologi 10 November Surabaya.
Di salah satu mal di Surabaya.
Dalam lomba ini, 8 tim masuk ke dalam babak final.
Di final setiap tim harus membuat sebuah jembatan.
Yang terbuat dari kayu kamper dengan ketentuan panjang 1 meter.
Lebar 15 cm, serta tinggi.
23 cm. Miniatur.
Yang dibuat akan dinilai dari berbagai faktor.
Di antaranya berat jembatan, desain, serta kekuatan jembatan.
Untuk tes kekuatan, jembatan akan diberi beban seberat 50 kg.
Juri akan melihat dengan beban seberat itu.
Apakah kekuatan jembatan masih terlihat normal atau tidak.
Konsep yang bikin kita mau bikin jembatan deck truss type.
Itu orang saya dibawa.
Kita pakai konfigurasi rangka K, K-truss.
Dan kita menggunakan filosofi.
Dari atap rumah gadang.
Lomba miniatur jembatan ini diadakan untuk menelurkan bibit-bibit insinyur.
Yang handal dalam membangun infrastruktur yang memadai.
Hal ini mengingat teknologi infrastruktur di Indonesia.
Tertinggal 10 hingga 15 tahun dibandingkan dengan negara berkembang lainnya.
Munculnya bibit-bibit insinyur yang handal.
Diharapkan terjadi percepatan pembangunan infrastruktur di Indonesia.
Tujuan utama dari perlombaan ini tuh kita untuk upgrading bersama, di mana.
Kita itu Indonesia membutuhkan engineer yang banyak.
Kita dari segi ekonomi sudah ingin untuk menjadi negara maju itu membutuhkan infrastruktur yang memadai.
Dalam lomba jembatan miniatur ini,
Tim dari Universitas Indonesia keluar sebagai juara pertama dengan karya bernama Sri Vijaya.
Wahyu Pratama, Surabaya.